Komunitas Tionghoa merayakan Tahun Baru Imlek dengan berbagi.
Mereka membagikan paket bahan pangan kepada warga yang menjalani isolasi mandiri.
Sebagai bentuk dukungan untuk melawan COVID-19.
Dibantu Satgas COVID-19, sejumlah warga Tionghoa dan petugas tiga pilar Jumat siang.
Melakukan aksi bagi-bagi bahan pangan di permukiman padat penduduk.
Jalan Mangga 2 Selatan, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Warga yang menerima bantuan adalah warga kurang mampu.
Dan sedang menjalani isolasi mandiri di rumah karena terpapar COVID-19.
Tidak sedikit warga yang menangis haru saat menerima bantuan.
Bantuan bahan pangan tersebut berupa sembako, sayuran hidroponik, dan ikan lele.
Yang merupakan hasil panen Kampung Tangguh Jaya.
Hasil garapan petugas tiga pilar bersama warga sekitar.
Kebetulan memang hari ini ada perayaan Imlek.
Dan ada warga Kecamatan Sawah Besar.
Yang peduli dengan warga yang sedang isolasi mandiri.
Tadi juga memberikan bantuan dan langsung didistribusikan ke yang membutuhkan.